Setelah 4 tahun tak bisa melakukan ekspor, Indonesia mulai mengirim buah manggis ke Tiongkok.
Ya, Selasa sore, Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman melepas ekspor perdana komoditi itu dari Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat.
Ekspor perdana dilakukan di area packing house milik PT Bumi Alam Sumatera yang berada di Jorong Sawah Laweh, Nagari Tungka Situjuah Lima Nagari, Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat.
Ini merupakan ekspor manggis pertama dari Indonesia ke Tiongkok.
Ekspor manggis kembali dibuka setelah Tiongkok melarang impor komoditi itu dari Indonesia.
Bumi Alam Sumatra menjadi satu dari 10 eksportir manggis di Indonesia ke Tiongkok.
Dari kabupaten 50 kota.
Yang dulunya transit Singapura.
Kami nego ketemu langsung delegasi China.
Kami minta langsung masuk ke China.
Alhamdulillah hari ini sudah terrealisasi.
Kita kuota ekspor, ada kuota ekspor atau gimana?
Di sana permintaan banyak.
Yang penting kualitasnya harus dijaga.
Jangan sampai bermasalah lagi ke depan.
Pak, kemampuan ekspor Indonesia dengan adanya PT Alam ini gimana, Pak?
Kemampuan ekspor kita dengan keberadaan PT Alam yang baru ini.
Targetnya minimal.
Dan kami masyarakat Sumatera Barat, insya Allah kami naikkan anggaran untuk bibit manggis.
Dari perusahaan eksportir di Ranah Minang ini nantinya Indonesia akan mengekspor 10.000 ton sesuai kontrak dengan Cina.
Ini kita ada kontrak 10.000 ton dengan buyer di Guangzhou di China.
Kemudian juga ada tawaran 5.000 ton lagi di Beijing.
Tapi di Beijing itu belum kita penuhi.
Memang musim manggis.
Ini unik.
Dia tidak serentak.
Bertahap itu untuk awal-awal ini kemampuan kita 5-10 ton.
Semakin lama dia bisa puncak 15, 20, sampai 60 ton pengiriman.
Tapi yang pasti Bapak, kami dari perusahaan juga berharap dapat dibina terus oleh Kementerian Pertanian.
Apalagi ini izin-izin dipermudah.
Selain Sumatera Barat, sentra produksi manggis lainnya di Indonesia adalah Bali dan Jawa Barat.
Yang juga rutin mengekspor manggis ke Tiongkok.
Dan berbagai negara lain.
John Nedi Kambang, Kabupaten 50 Kota.